Rektor Universitas Riau melaporkan mahasiswanya ke Polda Riau.
Usai mengunggah konten video yang memprotes kebijakan kampus.
Sebuah video kritik terkait kebijakan uang kuliah tunggal atau UKT di Universitas Riau.
Menjadi viral di media sosial usai diunggah seorang mahasiswa Fakultas Pertanian Khariq Anhari.
Dalam kritiknya, ia juga menyebut Rektor UNRI sebagai seorang broker.
Maka jangan lupa segera daftarkan anak Anda sekalian oleh Sri Indarti. Akibatnya, mahasiswa semester 8 ini dilaporkan ke Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Riau.